Sehingga total kasus menjadi 2.738 orang.
Kasus sembuh bertambah 12 orang, sehingga menjadi 204 orang.
Kasus meninggal bertambah 12 orang, sehingga menjadi 221 orang.
Gambaran-gambaran yang saya sampaikan pada data hari ini menunjukkan bahwa masih terjadi penularan di luar rumah sakit.
Masih ada orang sakit mengandung virus tetapi tidak merasakan dirinya sakit yang masih berada di tengah-tengah kita.
Inilah yang harus segera kita hentikan.
Mari kita patuh dan disiplin.
Mencuci tangan pakai sabun dan air mengalir.
Mari kita patuh dan disiplin memakai masker.
Mari kita patuh dan disiplin menjaga jarak aman.
Dan mari kita patuh dan disiplin untuk tetap tinggal di rumah.
Patuhi ketentuan-ketentuan tentang aturan pembatasan sosial berskala besar.
Untuk saudara-saudara yang berada di DKI dan sekitarnya.
Patuhi semua ketentuan.
Tidak perlu mempertimbangkan untuk pulang kampung hari ini.
Kita lindungi saudara-saudara kita yang di kampung.
Kita melindungi orang tua kita yang berada di kampung.
Insya Allah dengan cara yang seperti ini,
Maka kita akan dengan cepat bisa mengendalikan laju.

Mari kita bergandeng tangan. Mari.
Kita bersama-sama untuk melindungi diri.
Diri kita sendiri, melindungi keluarga.
Keluarga kita, melindungi tetangga kita, melindungi.
Orang tua kita, melindungi.
Sanak saudara.
Seluruh warga kota kita, melindungi bangsa kita.
Saya yakin, kita yakin, semua yakin dan optimis.
Indonesia pasti bisa, pasti bisa. Terima kasih, selamat sore. Ya, baru saja kita mendengarkan paparan dari Achmad Yurianto, juru bicara penanganan kasus COVID-19 di Indonesia.
Kita ketahui tadi bahwa ada penambahan kasus untuk kasus per hari ini ada 247 orang atau kasus baru.
COVID-19 dan untuk kasus sembuh ada tambahan sebesar 12 orang atau sebanyak 12 orang hingga kemudian menjadi 204 orang dinyatakan sembuh.
Dan untuk korban meninggal ini bertambah 12 orang per hari ini.
Dengan total korban meninggal akibat kasus ini menjadi 221 orang.
Dan tadi Ahmad Yuryanto juga menyatakan bahwa kemudian penambahan kasus ini artinya masih terjadi penularan di tengah masyarakat.
Untuk itu kemudian PSBB yang juga diberlakukan.
Di DKI Jakarta hari ini memang diminta untuk tetap dilakukan secara tertib.
Untuk menjaga jarak, menggunakan masker dan mencuci tangan dengan sabun menggunakan air mengalir.
Serta mematuhi seluruh aturan-aturan PSBB.
Demi kemudian memutus transmisi penularan yang sampai saat ini masih terjadi di tengah masyarakat.
Untuk yang ingin pulang kampung, niat tersebut diurungkan terlebih dahulu.
Agar kemudian tidak membawa.
Kasus ini ataupun juga infeksi ini ke daerah-daerah yang tentu saja ini akan kembali membuat penyebaran semakin meluas.